Emergency Operating Center Kementerian Kesehatan melaporkan jumlah spesimen tes usap COVID-19 per 7 September 2020 sudah melebihi 1,4 juta kasus.
Persen dari spesimen tersebut merupakan kasus negatif.
Gambaran jumlah ini jauh dari kurang jika dibandingkan dari jumlah penduduk Indonesia yang saat ini mencapai 270 juta jiwa.
Presiden Joko Widodo dalam sidang Kabinet Paripurna untuk penanganan kesehatan dan pemulihan ekonomi tahun 2020.
Meminta Menteri Kesehatan Terawan Agus Putranto memperbaiki ketimpangan jumlah tes COVID-19 di sejumlah daerah.
Menurut Jokowi, terdapat provinsi yang memiliki jumlah pengetesan yang sangat tinggi, tetapi ada pula provinsi yang jumlah tesnya masih rendah.
Desain perencanaan itu harus betul-betul.
Komprehensif menyangkut berapa jumlah lab yang harus ada di sebuah provinsi.
Berapa reagen yang harus terdistribusi pada sebuah provinsi.
Strategi jejaring lab ini penting.
Jadi bukan berdasarkan wilayah administrasi, tetapi sekali lagi desain untuk perencanaan harus betul-betul.
Ada dan disiapkan.
Ahli epidemiologi dan pandemiologi dari Griffith University Queensland, Australia, Dicky Budiman mengatakan,
Mahalnya biaya tes COVID-19 real-time PCR karena teknologinya tinggi serta keterbatasan sumber daya manusia yang bisa mengerjakannya.
Karena ini RT-PCR ini teknologinya tinggi, kemudian keterbatasan yang tadi saya sebutkan SDM dan segala macam.
Ini negara-negara berusaha mencari tes yang lebih cepat.
Cepat, yaitu dengan misalnya rapid test antigen atau RT-LAMP.
Sehingga tes yang cepat ini bisa dihasilkan, hasilnya tidak menunggu sampai beberapa hari, lebih dari 3 hari. Ini.
Dicky Budiman juga menambahkan aspek kecepatan, ketepatan, dan murahnya biaya tes COVID-19 merupakan hal yang harus diperhatikan oleh pemerintah.
Pemerintah bisa menyiapkan alat tes COVID-19 yang murah tanpa mengabaikan.
Unsur kecepatan dan ketepatan.
Ahli epidemiologi Dicky Budiman memberikan atau menawarkan solusi kepada pemerintah bagaimana supaya biaya tes COVID-19 ini tidak terlalu membebankan masyarakat.
Khususnya mereka yang ekonomi menengah ke bawah, yaitu dengan menggunakan sistem asuransi BPJS.
Kementerian Kesehatan juga diminta untuk memberikan atau membuat regulasi dan monitoring untuk mengatur mekanisme harga tes COVID-19 di pasaran ataupun fasilitas kesehatan yang ada.
Arman Helmi, Kurnia Yuniarwan, Jakarta.